Ini lawan arus.
Kalau nggak berani ngebut, biarin saya lari aja.
Beraninya bawa teman.
Dia bukan teman, cuma kenal.
Kamu duluan, saya ikutin.
Ayam buat tumpeng.
Ya buat tumpeng.
Tumpengnya mana, Mak?
Pesanan orang udah diambil.
Itu ayam, Mak.
Itu dagangannya Celilis.
Celilisnya kan nggak ada.
Ini udah hati-hati.
Nanti tumpengnya tumpah.
Yang megang tumpeng kan kamu.
Masa Akang duduk di setir?
Bukan miskin, jangan minder.
Kalau duduk kayak gini.
Aduh, kalau gini Lilis yang gak enak.
Semua orang sudah datang.
Cuma tumpengnya yang belum.
Harusnya juga sudah, Mas.
Tadi di belakang saya.
Tapi sekarang.
Gak tahu ke mana.
Kita cari, naik.
Mesinnya belum dihidupin. Oh.
Mana tuh orang?
Jangan, jangan.
Waktu saya belok.
Dia lurus. Waktu kamu belok, kamu nggak ngeliat.
Bajai ngikutin apa enggak? Hah? Waktu saya belok, saya
Yang bawa tumpeng. Tadi kamu bilang.
Jangan-jangan waktu kamu belok, dia lurus.
Biar saya yang ngejar.
Sugang bai jenya.
Masih di bajaj kali.
Kita tanya sama dia.
Eh, situ jamret ya?
Jangan jadi pahlawan kesiangan ya.
Maaf, semalam saya nonton bola sampai hampir subuh. Jadi bangunnya kesiangan.
Eh, malah lari lagi.
Situ dari mana?
Saya juga nyari-nyari situ.
Ada di bajai.
Tunggu di sini.
Cepetan ke sana, ngebut.
Ini lawan arus.
Kalau nggak berani ngebut, biarin saya lari aja.
Oke, saya ngebut.
Beraninya bawa teman.
Dia bukan teman, cuma kenal.
Kasian yang punya perempuan.
Jambret nggak kenal istilah kasihan.
lo malah kejar kejaran
Saya kira tadi mau ke Bajeng ngambil nasi tumpeng.
Kalau tadi saya tahu mau ngejar jambret, bukan mau ke bajai ngambil nasi tumpeng.
Sini dulu handphonenya.
Gua susah-susah ngejamret, masa dikasihin?
Kabur lagi dia.
Tahu.
Mau ngambil nasi tumpeng.
Kalau jamret itu belum ketangkep, saya nggak mau balik lagi ke bajai saya.
Kejar dulu jamretnya.
kejar dua ini bagaimana
Kita ngelawan arus.
Bahaya.

Berapa bulan baju itu nggak dicuci?
Banget. Gua mau pingsan.
Terima kasih, Pak.